Kita awali dari informasi pertama, ratusan petani bawang Kabupaten Cirebon berunjuk rasa di kantor Bupati lantaran kesal.
Harga bawang merah anjlok di tingkat petani.
Dalam aksinya, para petani melempar bawang merah dan sempat terlibat aksi saling dorong dengan petugas Satpol PP.
Mereka meminta pemerintah segera turun tangan untuk menangani masalah ini.
Kericuan terjadi saat ratusan petani bawang merah dari sejumlah wilayah di Kabupaten Cirebon.
Berusaha masuk ke dalam kantor Bupati Cirebon yang dijaga puluhan petugas Satpol PP.
Aksi saling dorong pun tak terelakkan.
Para petani bawang merah yang kesal dengan anjloknya harga bawang ini.
Kemudian sengaja membuang bawang merah hasil panen sebagai simbol kekecewaan mereka.
Menurut petani, turunnya harga bawang merah sudah dirasakan dalam dua kali musim panen.
Harga bawang di tingkat petani saat ini sangat murah.
Yakni sekitar Rp6.000 per kilogram.
Untuk bawang konde basah atau bawang yang baru dipanen.
Harga acuan pembelian pemerintah atau HPP untuk bawang konde kering yang seharusnya Rp18.300.
Saat ini hanya sekitar Rp8.000 per kilogram.
Itu yang kering harusnya harga 18.300 itu di bawah 10.
Ribu. Artinya tidak sesuai apa yang Menteri Perdagangan diedarkan dan dijanjikan oleh seluruh petani bawang merah khususnya.
Tapi tidak ada yang survei, apalagi yang beli di lapangan.
Jadi lulu gue, siapa sira siapa isun. Tapi sehingga bawang merah itu rendah sekali.
Sejumlah perwakilan petani bawang merah ini kemudian diizinkan masuk.
Untuk berdialog dengan Kepala Dinas Pertanian dan Perdagangan Kabupaten Cirebon.
Para petani meminta agar pemerintah pusat turun tangan.
Menangani jatuhnya harga bawang di tingkat petani yang dinilai sangat merugikan petani.